Kamu ngapain sih, Ki?
Aku lagi liatin aja kamu bener apa enggak.
Iya, kok Ayan sih sembarangan aja.
Mama lihat Arman nggak?
Arman tadi Mama suruh keluar sebentar.
Kamu yang sudah gila ya, Malena.
Ya mana mungkin Surti itu punya niatan seperti itu sama saya.
Pak, tadi dia bilang sama Mama.
Dia mau bikin surprise.
Coba, pijitan maut.
Ini pembantu Sinting kan?
Jangan aneh-aneh kamu, Malena.
Mana ada pijitan maut.
Lagi pula memangnya saya tergoda seperti yang kayak gitu.
Apa?
Kalena, mungkin Bu Surti ini mau mijit Mas Prabu bukan untuk menggoda.
Biar Mas Prabu nggak capek aja kali, Kak.
Iya, bener, bener Nyonya Aini kayak begitu.
Sumpah matinya, saya nggak ada niatan kayak begitunya.
Saya tahu dirinya.
Saya nggak pantas buat Tuan Prabu.
Tuan Prabu putih kayak begitu, saya hitam kayak begini.
Tuan Prabu ganteng kayak begitu, saya eksotik.
Yang ganteng, keren, muda kayak begitu.
Sudah, kamu nggak usah banyak ngomong ya, Surti ya.
Lebih baik kamu pergi ke orang-orang yang kamu sebutkan itu.
nggak usah kerja lagi di rumah ini
Enggak, Tuan, enggak.
Saya cuma setia sama Tuhan.
Ya udah saya permisi tuannya.
Padahal tadi Tuan Prabu udah terpesona tuh sama kecantikan Surti.
Jadi dia pura-pura tuh marahin Surti.
Semoga aja nih Tuan Prabu nggak maksa saya jadi istri ketiganya.
Ih, nggak mau ah.
Saya kan nggak mau dimadu.
Bodo amat lah, mau dimarahin kayak apa.
Saya udah berhasil ngambil surat perjanjian Tuan Prabu sama Utari.
Jadi saya bisa bantuin Mas Wisnu.
Surat apa sih ini?
Kebetulan saya mau pulang, masih ada sisa kue.
Bapak silakan kalau mau makan.
Iya, ini enak kok, Pak. Boleh mau ambil semuanya juga.
Boleh. Ya. Enak. Nih, satu lagi, Pak. Enak kan? Ini semuanya.
Masih.

Ternyata obat tidurnya langsung bekerja.
Aku nggak boleh buang-buang waktu.
Ini pasti kuncinya.
Mas, ini aku.
Mas.
Bisa di sini?
Nanti aku ceritakan.
ini baik kita pergi dari sini
Kamu ngapain ke sini?
Udahlah, kamu tenang aja.
Aku nggak mau nyium kamu kok.
Kecuali kamu yang minta.
Amira, tenang dulu.
Aku datang ke sini baik loh maksudnya.
Karena aku tahu kok.
Kamu kan mahasiswa baru.
Belum ngerti apa-apa.
Hei, waktu aku SD tuh aku pinter tau nggak?
Jadi aku yakin kok aku pasti bisa ngejar yang ketinggalan sendirian.
Itu kan waktu SD.
Amira, kamu udah lama gak sekolah kan?
Udahlah, sekolah itu beda sama kuliah.
Dan satu lagi, otak kamu kan udah lama gak diasah.
Kamu tuh nggak boleh loh.
Yuk, kita belajar.
Buatin minum dulu ya.
Amira, ini simple loh padahal.
Jadi W sama dengan F dikali S.
W sama dengan usaha.
Sebentar dulu.
udah deh bener bener aku ngelabihin sendiri
Sih?
kamu ngapain sih ki
Kan maksud kamu?
kamu ngapain sih ki
Kamu ngapain sih, Ki?
kamu ngapain sih ki
kamu ngapain sih ki
kamu ngapain sih ki
Aku lagi liatin aja kamu bener apa enggak.
Kok Ayan sih sembarangan aja.
Iya, makasih ya, Bu.
Arman tadi Mama suruh keluar.
Kalian nggak keberatan kan?
Kalau Zaira ikut belajar bareng kalian?
Ya tentu enggak lah, Tante.
Ayo, Ra, belajar bareng.
Raja baru mereka?
Udah ngeluarin aku dari sana.
Kamu jangan gede kepala dulu.
Saya keluarin kamu gara-gara saya nggak tega.
Bukan berarti saya memaafkan kamu.
Aku ngerti perasaan kamu.
Boleh aku minta satu permohonan?
Permohonan sama kamu.
Aku ingin tahu kabarnya Amira bagaimana.
Karena dari kemarin.
Kalau aku tanya, kamu selalu ngelak.
Saya kan udah bilang sama kamu.
Amira di Jakarta.
Iya, aku nggak ngerti aja.
Kenapa kamu nggak ajak Amira ke sini?
Kalau memang kamu mau ketemu bude kamu.
sekarang kamu langsung pulang ke jakarta
dan langsung temenin amira
Tolong jujur sama aku.
Apa yang kamu tutupin?
Perasaan aku nggak enak.
Artinya Amira buat aku.
Saya tahu artinya Amira.
Dan saya juga tahu artinya Aini buat kamu.
Gara-gara mereka berdua, saya selalu menjadi yang terakhir, kan?
Di hati kamu tuh cuma dibelah dua.
Satu buat Amira dan satu lagi buat Aida.
Aku ini cuma jadi sumpelan.
Dan kebetulan di tengah-tengah hati kamu itu ada yang bolong.
Lalu saya yang jadi sumpelannya supaya nggak bolong lagi.
Ya udahlah, Mas.
Nggak usah banyak bicara lagi.
Yang penting kan sekarang kamu sudah bebas.
Dan kita sudah tidak sama-sama lagi.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Udah, lepasin saya. Udah.
Mau lari ke mana lagi lu?
Kamu bisa nggak, Amira? Hmm?
Ini apaan sih deket-deket?
Kamu ajarin Zahira lagi, aku udah bisa kok.
Amira, kamu ngerti gak sih?
Aku tuh nggak ngerti pelajaran dia.
Masa aku ajarin dia?
Belajarnya sendiri kan bisa.
Ya Allah, Zaira, biar aku beresin.
Enggak, aku aja Mira. Aku yang numpahin.
Enggak, biar aku aja.
Berdarah ya?
Hati-hati dong, Zaira.
Ini bukan salah Zahira kok.
Bukan salah Zahira gimana?
Mana?
Dia yang buat tangan kamu berdarah kok.
Ya salah dia lah.
Ya, tapi cuma luka kecil kok.
Nggak apa-apa kok ini.
Amira, kamu tuh baru sembuh.
Luka kecil bisa jadi gede, ngerti?
Rizky, Amir, aku minta maaf ya, aku nggak sengaja.
Kalau beneran minta maaf, cari obat kek.
Lihat kan tangan yang luka?
Amira, kamu tahu kan? Dari tadi tuh dia ganggu.
Aku ke sini mau ngajarin kamu, bukan ngajarin dia.
Amira, cukup, Amira.
Kamu gak perlu belain aku terus kayak gini.
Aku pergi dari sini.
Lo harus pergi. Ya.
Eh, lo kenapa yang ngusir gue ya?
Supaya jadi pahlawan buat.
Iya, ini nggak ada urusannya sama Non Zaira ya.
gue nggak perlu lihat
Atau enggak.
Gue nggak peduli ini rumah siapa.
Paling penting adalah gue gak suka lu ngajarin Amira di sini.
Karena lo pengecut.
Rizky, kamu tuh apaan sih dari tadi bikin ribut aja?
Aku nggak akan pergi.
Karena aku emang ke sini pengen ngajarin kamu kok.
Dan kalau nggak ada alasan apa-apa, aku harus pergi.
Aku nggak akan pergi.
Gue suka sama Mira.
Maksud lu tuh apa sih?
Dan gue kasih tau lu alasannya apa.
Karena gue suka sama Amira.
Gue udah turutin.
Sekarang lu pergi.